Kami mohon kepada Kapolri sama Pak Presiden Joko Widodo.
Supaya menggiring kasus ini sampai dituntut pelakunya sebesar seberat-beratnya, Pak. Iya, Pak. Iya, transparansi, Pak.
Jadi ya, konsep ya. Kami dapat dari pihak ini pembinanya semua di sekolah ada 5 orang.
Katanya yang giring ke toilet, pemukulnya satu, yang itu masih tengah. Tapi.
Saya ingin semua terungkap kasus ini. Siapa pun pelaku itu semua harus ditindak. Bagi siapa.
Yang memegang atau yang melindungi, menggiring dia ke kamar mandi, harus semua ditindak. Ada di informasi.
Mungkin dari pihak pengacara saya mungkin sudah diinformasikan, Pak. Kami keluarga.
Memohon untuk kasus ini benar-benar diusut sampai.
Aja di TV, tapi tidak ada pelaksanaannya, Pak. Kami benar.
Dia pakai sistem pakai baju ala militer. Kalau memang pendidikan ikatan.